Kita beralih ke informasi mancanegara.
Kotak hitam pesawat Yeti Airline yang jatuh di kota Pokhara, Nepal berhasil ditemukan.
Sementara itu korban tewas bertambah menjadi 70 orang.
Saat ini tim SAR masih mencari dua orang lagi yang hilang.
Keluarga korban pesawat Yeti Airlines yang jatuh di Pokhara, Nepal.
Mengerumuni kamar jenazah rumah sakit pada Senin.
Mereka berharap bisa segera membawa jenazah korban dan memakamkannya.
Hingga saat ini sudah 70 korban yang ditemukan dalam keadaan meninggal dunia.
Media lokal menyebut 24 jenazah akan diotopsi di Pokhara.
Dan sisanya akan dilakukan di ibu kota Kathmandu.
Tim SAR juga berhasil menemukan kotak hitam pesawat di lokasi pesawat jatuh.
Kotak hitam itu berisi rekaman pembicaraan di kokpit pesawat dan data penerbangan.
Proses pencarian dua orang yang masih hilang terpaksa ditunda karena cuaca buruk.
Pencarian akan dilanjutkan pada Selasa.
Pesawat Yeti Airlines ATR 72 jatuh sesaat ketika hendak mendarat di wilayah Pokhara, Nepal pada Minggu.
Pesawat itu berangkat dari Kathmandu dan mengangkut 72 orang.
Yang sebagian besar adalah wisatawan dari Nepal, India, Rusia, Korea Selatan, Argentina, Irlandia, Australia, dan Prancis.
Pokhara adalah sebuah kota wisata yang terletak di pegunungan.